Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected.
Pagelaran Academy Awards ke-90 usai digelar.
Pidato para pemenang biasanya menjadi salah satu yang ditunggu-tunggu para penonton di rumah.
Tapi bisa juga menjadi membosankan ya buat kita.
Kenapa? Karena tidak jarang pidato dari para pemenang kayaknya atau katanya sih.
Atau terlihat terlalu lama.
Nah, tuan rumah Oscar tahun ini, Jimmy Kimmel, hostnya punya strategi jitu rupanya.
Agar pemenang tergiur tidak terlalu lama berkata-kata.
Ya, lagi-lagi Jimmy Kimmel berhasil mengisi Oscar dengan meriah.
Pagelaran Academy Awards ke-90 selain bertabur bintang,
Semakin mewah dengan taburan 45 juta kristal Swarovski di set panggungnya.
Tak hanya tampilan mewah, Oscar 2018 juga meriah dengan taburan guyonan.
Namanya kalau hadir tanpa sindiran dan guyonan.
Setelah tahun lalu membuka Oscar dengan sindiran terhadap Donald Trump,
Tahun ini, Kimmel mengisi monolognya dengan menyindir insiden salah amplop di ajang Oscar 2017.
Sindiran atau guyonan Kimmel juga menawarkan sebuah jet ski di atas panggung.
Yang akan ia hadiahkan kepada pemilik pidato tersingkat malam ini.
Ya, terdengar seperti sebuah sindiran untuk Meryl Streep.

Sebagai tuan rumah,
Kimmel memberikan banyak kejutan.
Tak hanya untuk tamu Oscar.
Namun juga pengunjung bioskop yang berada dekat Dolby Theater.
Awalnya, ia menunjukkan wajah para penonton bioskop yang sedang menyaksikan film A Wrinkle in Time.
Ia kemudian mengajak Gal Gadot, Ansel Elgort, Lupita Nyong'o,
Hingga Guillermo del Toro mengendap masuk ke dalam bioskop dan membuat heboh penonton.
Para artis pun tak lupa membawa cemilan seperti popcorn dan hotdog.
Namun tak hanya Kimmel, aktris Nicole Kidman juga mengejutkan seisi bus yang ia temui dalam perjalanan menuju Oscar.
Kidman menyapa hai, dan momen ini tak akan dilewatkan seisi bus tersebut tentunya.
Kidman pun membagikan momen ini di akun Instagramnya.
Tak hanya momen Kidman dan penggemarnya.
Momen ketika pasangan Keith Urban tersebut bertemu dengan Sandra Bullock di red carpet Oscar.
Pertemuan ini bagaikan reuni Practical Magic setelah 20 tahun berlalu.
Dari red carpet, kemunculan Pangeran T'Challa alias Black Panther juga mencuri perhatian.
Chadwick Boseman dan kawan-kawan menggunakan pakaian ala Wakanda.
Termasuk jas yang dikenakannya dalam Black Panther.
Penyelenggaraan Oscar memang sudah selesai.
Tapi kita akan bahas, kita akan review bagaimana penyelenggaraan Oscar di tahun ini bersama Stanley Chandra.
Yaitu jurnalis lepas majalah Kabari Stanley.
Selamat malam waktu Indonesia, selamat pagi.
Kayaknya Anda belum tidur ya dari kemarin ya, karena pasca meliput Oscar kemarin ya.
Iya, Stanley, boleh kita review tidak hanya para pemenang juga.
Tapi bagaimana penyelenggaraan.
Oscar penyelenggaran Academy Awards ke-90 tahun ini.
Yang biasanya di tahun kemarin atau tahun-tahun sebelumnya identik dengan Oscar So White.
Tapi tahun ini Oscar not so white.
Kemudian bagaimana penyelenggaran Oscar di tengah isu atau kampanye Me Too?
Oke, secara keseluruhan menurut saya bagus sekali dan sangat spesial dibandingkan tahun-tahun lalu.
Karena diawali dengan flashback ke perayaan Oscar yang dari tahun-tahun yang sebelumnya.
Kemudian kita dibawa ke yang zaman sekarang.
Lalu juga dari berbagai presenter yang dimunculkan menunjukkan suatu inklusivitas.
Melibatkan beragam latar belakang aktor maupun orang orang dari industri film.
Termasuk kalangan dari transgender, kaum minoritas.
keturunan Meksiko dan juga yang lain.
Termasuk juga keturunan Native American yang diwakili oleh Wes Studi.
Selain itu juga kita lihat ada gerakan feminis.
Dan klimaks kesetaraan gender tersebut kita lihat pada saat pidato penerimaan penghargaan oleh Frances McDormand.
Untuk kategori Best Actress.
Dan dari sana.
Dia mengajak seluruh wanita yang masuk nominasi ataupun yang memenangkan Oscar malam itu.
Untuk berdiri dengan dirinya.
Dan juga di akhir pidatonya.
Ia menyebut suatu dua kata, yaitu inclusion rider.
Inclusion rider adalah merupakan suatu hak dari aktor atau aktris.
Yang berhak diajukan kepada pihak produser.
Waktu mereka menandatangani kontrak pembuatan film tersebut.
Baik dari kaum wanita maupun dari kaum minoritas.
Untuk masuk ke tim produksi film tersebut.
oke stan tapi kalau

Oke, kalau kita lihat dari film-film atau nomini-nomini yang ada di kategori Oscar.
Di Academy Awards ke-90 tahun ini kan kemarin juga banyak yang prediksi.
Bahwa tidak sedikit film-film yang terlibat dengan skandal isu seperti plagiarisme.
Kemudian juga ada rasisme.
Tapi kayaknya Shape of Water juga membuktikan bahwa tudingan atau tuduhan itu cukup salah.
Karena berhasil membawa pulang Piala Oscar kan di tahun ini, Stan.
Ya, salah satu kunci dari memenangkan Piala Oscar sebenarnya terletak juga pada campaign dan juga publicist.
Ya kan?
Dan selain itu untuk kasus The Shape of Water yang diisukan mengandung isu plagiarisme.
Sejauh ini tidak terbukti.
Memang rumor berseliweran di mana-mana, tapi tidak terbukti.
Dan juga untuk para fans atau pengikut dari karya-karya Guillermo del Toro selama ini.
Bisa melihat hubungan antara katakanlah karya-karya dia.
yang mana mana dalam karya karya kita ya jadi pada saat ini kita sudah melihat hal ini dan saya saya tidak melihat hal ini maksudnya yang mana mana
Lain. Dan juga Guillermo sendiri pernah mengatakan.
Mengakui di berbagai kesempatan selama musim kampanye tersebut.
Bahwa ia memang terinspirasi dari film Creature from the Black Lagoon yang waktu ada pada waktu lalu.
Oke, Stan, kalau misalnya saya lihat kan kalau dari liputan-liputan hasil liputan Anda nih ya.
Kemarin-kemarin Nadia juga sempat meliput makeup dan hairstyling nominees.
Kalau nggak salah Kazuhiro Tsuji dari Darkest Hour juga yang berhasil menang membawa Piala Oscar di tahun ini.
Boleh di-share sedikit bagaimana tentang makeup dan hairstyling nominees ini?
Ya, resepsi untuk kategori tersebut sangat menarik.
Karena kita ditunjukkan bagaimana.
Kerja mereka di belakang layar untuk mempersiapkan seorang aktor ataupun aktris dalam mempersiapkan perannya.
Kita sering kali tidak menganggap serius pekerjaan makeup dan hairstyling tersebut.
Tapi kalau kita pikir tanpa mereka, aktor-aktor misalkan seperti Gary Oldman.
Tidak akan bisa menjalankan perannya sebagai Winston Churchill di Darkest Hour.
Dan bahkan cerita yang sangat menarik dari Kazuhiro yang saya dapatkan dari Kazuhiro adalah.
Bahwa Gary Oldman secara khusus meminta Kazuhiro untuk menjadi make up dan hairstyling artisnya.
Begitu dia mendapatkan peran Winston Churchill dari sutradara Joe Wright.
Dan dia bilang bahwa dia tidak akan bergabung ke tim Darkest Hour.
Kalau Kazuhiro tidak sanggup untuk menjadi make up.
Jadi tidak hanya editing, tidak hanya directing.
Ada peran seorang makeup dan juga hairstyling yang sangat sangat penting.
Menarik juga sih.
Anda juga sempat bertemu mewawancarai Guillermo del Toro.
Katanya ada cerita menarik, ada korelasinya dengan Indonesia, apa tuh?
Jadi conversation kita dengan Guillermo berawal dari satu foto.
Majalah Hollywood Reporter.
Yang diambil di ruang keluarga dari rumah Guillermo del Toro di Los Angeles.
Di salah satu ujung foto tersebut terdapat patung Garuda Wisnu Kencana.
Lalu saya tanya ke Guillermo bahwa.
Apakah Anda mengkoleksi patung khas Indonesia?
Lalu dia mengatakan bahwa dia ternyata punya beberapa.
Patung Garuda Wisnu Kencana.
Ada tiga total.
Tapi yang nampak di foto itu ada satu.
Jadi satu itu yang finishnya dengan pelitur.
Lalu yang dua itu dicat jadi warna-warni.
Dan dia juga mengatakan bahwa dia tidak sendirian untuk Garuda Wisnu Kencana.
Ternyata sutradara James Cameron.
Sutradara yang membuat film Avatar dan juga.
James juga punya patung Garuda Wisnu Kencana.
Jauh lebih besar, tingginya 4 meter di rumahnya.
Oh, menarik, menarik, menarik.
Mudah-mudahan atau siapa tahu itu jadi sinyal ya.
Kalau mungkin aja suatu saat nanti ke depannya ada project Guillermo del Toro.
Membuat film yang mungkin berlatar belakang Indonesia.
Terima kasih Stanley Chandra.
Jurnalis lepas dari majalah Kabari sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Luar biasa reviewnya.